Karyawan yang lain bisa protes. Ya bilang aja sama mereka, ini semua tuh perintah saya. Iya, tapi nggak semudah itu, Lia. Kecuali... Kecuali apa? Kecuali ada bukti hitam di atas putih.
Maksud Om, ada surat yang kamu tanda tanganin sendiri.
Sebelum lo terima, lo harus tahu lebih dulu hal ini.
Laki-laki yang ada di hadapan lo ini adalah laki-laki bejat di dunia.
Kalau lo pikir perempuan Yos itu cuma ada lo dan Ingrid, lo salah besar.
Karena masih ada perempuan lain yang Yos sembunyiin dalam-dalam dari semua orang.
Apa sih maksud Bude ngomong begitu?
Belasan tahun yang lalu Yos pernah perkosa pembantu lugu yang bekerja di rumahnya.
Sampai seluruh hidupnya hancur berantakan.
Gak mungkin Mas Yos melakukan hal itu.
Kalau kalian nggak percaya, buktinya ada kok di depan mata kalian.
Dan kalian semua juga udah mengenal anak itu.
Iya, anak itu adalah Ayu.
Anak yang ditanamkan secara paksa di rahimnya Sari.
Benar, benar apa yang dikatakan dia, Mas.
Tolong kamu dengar dulu penjelasan aku.
Saya nggak butuh penjelasan kamu.
Yang saya perlu cuma iya atau tidak.
Semua itu benar.
jadi orang zona seperti kita kolon
Aku

Aku
Aku.
Pak, udah, Pak.
Ibu gak sangka papa kamu bisa begitu sama ibu.
Ibu nggak bisa maafin dia. Ini nggak bisa dimaafin, Lia.
Tega ngelakuin itu sama ibu kamu.
Lo ke sini mau ngapain sih?
Dalam hati lo sebenarnya lo seneng kan?
Kalau misalnya sekarang itu anak papa udah ada empat.
Karena lo anak dari Tante Ranti.
Lo juga tahu.
Gue tuh sedih banget.
Gue tuh kaget dengernya.
Lu gak usah nangis deh.
Mending lu pergi dari sini deh.
nek kita jemput yuk
Di tempat yang tadi tuh murah-murah belanjaannya.
Kamu nggak keberatan kan kalau Tante ajak kamu untuk belanja begini?
Soalnya kalau tante ajak Gilang itu dia pasti ngomel panjang lebar.
Tahu sendiri dong, Gilang.
Kalau diajak jalan-jalan tuh, duh, susahnya setengah mati.
Iya Tante, selama Adrian nganggur sih nggak apa-apa kok.
Tante mau ngajak belanja di mana pasti saya temenin.
Bener ya, nggak kapok kan?
Tapi kalau nganggur ya.
Sekarang lo gak cemburu ngeliat Adrian dikasih perhatian lebih sama nyokap lo?
Lihat dong, Adrian tuh dimanjain banget, men, sama nyokap lu.
Ngapain sih gue harus cemburu? Ngapain gue harus iri?
Kalau nantinya dia terbukti ternyata dia itu adik gue.
Ya tetap aja gue tetap anak mama juga dong.
Men, sumpah, gue gak nyangka banget lo bisa berpikir dewasa kayak gini.
Bu, udah Ibu jangan nangis terus, nanti Ibu kecapean.
Ibu nggak bisa nafas nggak?
Bu, Ibu, Ibu kenapa, Bu?
Saya mau nyiapin dulu barang-barang mau ke rumah sakit ya.
Ya, ibu harus dibawa ke rumah sakit.
Bantu, bantu.
Sisa hari-hari ibu adalah sejumlah daun yang ada di pohon ini.
Jadi kalau ada sehelai gugur,
Itu tandanya ajal ibu juga udah gak lama.

Ibu kamu baik-baik aja kan?
Keadaannya tuh parah, Lang.
Ibu tuh gak pernah separah ini.
Bahkan dia tuh tadi nggak bisa napas.
Kamu yang sabar ya.
Aku yakin ibu kamu pasti bisa ngelewatin semua ini kok.
Tapi aku gak yakin ibu bisa bertahan.

Kamu tuh nggak boleh pesimis kayak begitu.
Iya, itu daun dari pohon kehidupan yang dikasih dari kakek mulia.
Kakek mulai bilang kalau daun-daun itu tuh ngelambangin hari-harinya ibu.
Kalau daun itu gugur, berarti ibu tuh makin deket sama ajalnya.
Jadi sahabatnya si Lia yang namanya Ayu itu.
Anaknya Yos juga.
Anak dari hasil karena dia ngehamilin seorang pembantu ya beberapa belas tahun yang lalu ya.
Aku betul-betul nggak nyangka.
Ternyata si Yos punya masa lalu yang busuk.
Tapi bagus, bagus sekali.
Semoga hal ini bisa membuka mata Ranti dan membuatnya mau kembali ke pelukanku.
Tante Ranti masuk rumah sakit lagi, Pa.
Juwita harus jenguk dia sekarang. Juwita duluan ya.
Wait, wait, wait. Papa ikut kamu.
Sakitnya Ranti ini bakalan jadi kesempatan bagus buat aku.
Lia pasti sangat kalut, sehingga dia nggak sempat mikirin perusahaan lagi.
Sebenarnya Om nggak mau ganggu kamu.
Om tahu kamu pasti lagi pusing mikirin ibu kamu kan.
Tapi sekarang kita ada masalah di kantor.
Kita. Mereka mau berniat untuk membatalkan kerjasama dengan kita. Ya, itu semua gara-gara gosip-gosip miring yang disebarkan oleh perusahaan saingan kita, Lia.
Om udah bicara sama mereka dan mereka mau mempertimbangkan lagi soal ancaman itu.
Tapi mereka minta satu syarat ya.
Syaratnya mereka mau mengambil sebagian dari dana yang udah mereka investasikan.
Aduh, Lia benar-benar nggak ngerti sekarang. Lia benar-benar nggak bisa mikir.
Udah mendingan Om urus aja. Om kan tahu apa yang terbaik ya.
Bukan, bukan, bukan itu masalahnya. Tapi masalahnya sekarang Om nggak bisa ngambil keputusan sendiri.
Bukan hanya nggak bisa, tapi Om nggak berhak.
Nanti para staff dan karyawan yang lain bisa protes.
Ya bilang aja sama mereka, ini semua tuh perintah saya.
Iya, tapi nggak semudah itu, Lia.
Kecuali ada bukti hitam di atas putih.
Maksud Om, ada surat yang kamu tanda tanganin sendiri.
Terus gimana soal perusahaan tadi gimana?
Ya udah Om tinggal buat suratnya nanti lihat tanda tanganin, gampang kan?
Kalau daun itu gugur, berarti ibu tuh makin deket sama ajalnya.
Ikut gue, Yan. Ikut gue. Yuk.